Ini yang dijanjikan Prabu Wijaya buat kamu.
Tapi ingat, jangan sampai ada yang tahu.
Kalau semua ini adalah Prabu Wijaya yang nyuruh.

Waalaikumsalam. Ihsan, kamu beli bahan bangunan di tempat biasa ya. Sekarang. Baik, Pak.
Putih karena nanti mau.
Pak, baik, Pak. Ini kuncinya. Ya, baik, Pak. Ya. Mas, Pak Ihsan di mana ya? Baru.
Aja dipanggil sama Pak.
Mandor. Oh, makasih ya. Iya, Non. Gimana, Jamal? Beres.
Pak, semua sudah diatur. Ihsan sudah naik.
Mobil yang dipasang bom itu, dia pasti mati. Nih, ini yang dijanjikan.
Buat kamu. Tapi ingat, jangan sampai.
Ada yang tahu kalau semua ini adalah.
Apaan ini? Mana ayah saya? Siapa kamu? Apa yang dipasangin bom itu?
Bu, Bu, Bu, ada berita buruk, Bu. Ada apa? Berita buruk.
Pak Iksan, Bu, Pak Iksan. Pak Iksan, Pak Iksan kenapa? Mobil.
Enggak. Enggak mungkin. Enggak mungkin. Enggak mungkin. Enggak mungkin. Enggak mungkin. Ma, Mama, Mama kenapa, Ma?
Mira sayang banget sama ayah.
Ayah bisa dengarkan ya. Mas Iksan, Amira sangat mencintai dan menyayangi Mas Iksan.
Mas Ihsan denger kan? Mas harus selalu ingat itu ya, Mas. Utari juga sangat mencintai Mas. Ayah pasti lupa kan? Hari ini kita belum tos.
Ala sayyidina Muhammadin.
Sedih banget ya?
Siapa, Pak, yang meninggal?
Dia itu sahabat baik Mama waktu SMA. Rahmatika ya.